Jelang Idul Fitri, sejumlah pihak mengusulkan pemberlakuan pembatasan kegiatan masyarakat atau PPKM ditiadakan.
Epidemiolog Universitas Airlangga Windu Purnomo mengatakan,
Perlakuan untuk setiap daerah tidak bisa disamakan.
Untuk Jawa Timur, kelonggaran pembatasan kegiatan masyarakat bisa diimplementasikan.
Jika jumlah kasus positif terus mengalami penurunan dan vaksinasi tetap digalakkan.
Hal itu harus disertai dengan 3T, yakni testing, tracing, dan treatment.
Sementara pelonggaran harus tetap dibarengi dengan upaya penegakan disiplin.
Mematuhi protokol kesehatan, serta optimalisasi aplikasi Peduli Lindungi.
Karena risiko tetap tinggi ketika kita tidak bermasker dan tidak jaga jarak aman.
Jadi artinya tetap konservatif saja sampai betul-betul endemi itu terjadi.
Bahkan kalau bisa kurang dari endemi, yaitu menjadi sporadik.
Bahkan tereradikasi atau tereliminasi. Itu yang kita harapkan.
Kepala Badan Penanggulangan Bencana Kota Surabaya, Ridwan Mubarun menyatakan,
Siap menjalankan kebijakan apa pun yang akan diturunkan dari pusat.
Surabaya saat ini masih berada di level 2 PPKM berdasarkan Inmendagri.
Dan level 3 berdasarkan asesmen Kemenkes.
Kasus di kota Surabaya terus mengalami penurunan dengan jumlah pasien di fasilitas.
Isolasi terpadu 18 orang.
Nah, kalau melihat kecenderungan kasus, ya, kecenderungan kasus yang terjadi akhir-akhir ini,
Itu menurun terus. Itu menurun terus.
Dan kami yakin ya, insya Allah mungkin akhir Maret kita sudah level 1.
Pembatasan aktivitas masyarakat dilonggarkan pada Idul Fitri tahun ini.
Banyak yang berharap bisa bersilaturahmi dengan keluarga jauh.
Setelah merayakan dua kali Lebaran dalam suasana pembatasan sosial.
Moga-moga nggak ada PPKM, Mbak.
Iya, mudah-mudahan selamat dari semua wabah itu, Pak.
Sih lebih baik nggak ada ya, Mbak, ya.
Karena biar memang memberi kesempatan untuk warga yang mau merayakan Idul Fitri bersama keluarga.
Cuman harapannya sih agak sedikit dilonggarkan ya.
Karena dari itu tadi kan kita semua kan ini sudah divaksin juga sampai yang ketiga kan.
Berdasarkan Inmendagri nomor 15 tahun 2022.
Kabupaten kota di Jawa Timur berstatus level 2.
Kabupaten kota level 3.
Dan tersisa satu yang berstatus level 4.
Yakni Kota Madiun.
Tim Liputan CNN Indonesia, Surabaya, Jawa Timur.